Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengklaim telah berhasil menstabilkan harga pangan di hari raya.
Hal ini berimbas pada rendahnya inflasi kota Jakarta pada tahun ini dibandingkan tahun sebelumnya.
Inflasi Jakarta pada Mei 2018 tercatat 0,45%.
Angka ini turun dibandingkan tahun sebelumnya pada periode yang sama, yaitu 0,49%.
Sementara angka inflasi sejak Januari hingga Mei tahun lalu tercatat 1,85%.
Dan tahun ini tercatat 1,41%.
Pemprov mengaku telah berhasil mengendalikan harga pangan sejak Januari lalu.
Di pasaran harga sejumlah komoditas terpantau stabil.
Daging sapi khas dijual antara Rp120 hingga Rp130 ribu.
Demikian juga harga beras yang terpantau stabil.
Pemprov DKI juga menampik rendahnya inflasi disebabkan oleh rendahnya daya beli masyarakat.
Jadi kalau dilihat dari info pangan, permintaan demand itu semua stabil.
Jadi daya beli itu memang.
Banyak yang menyatakan daya belinya rendah.
Tapi apa yang terjadi di sini adalah karena manajemen pengelolaan sistem pangan kita mulai dari pasokan.
Dan rantai distribusi yang terbuka, lancar, dan berkeadilan.
Ini mengakibatkan harga-harga inflasi, terutama yang volatile food ya.
Mengenai harga-harga pangan yang biasanya bergejolak itu kita berhasil jinakan di periode Ramadan.
Bagaimana dampak libur panjang terhadap bisnis di DKI Jakarta?
Berapa besar potensi kehilangan ekonomi di ibu kota selama ditinggal warganya ke kampung halaman?
Ditinggal mudik, bisnis ibu kota lesu.
Akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami Wakil Ketua Umum Kadin DKI Jakarta Sarman Simanjorang.
Selamat sore Bang Sarman.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Benar tidak, Bang?
Kalau misalnya ditinggal warganya.
Secara makro, secara umum seperti apa bisnis di ibu kota saat ditinggal warga mudik ke kampung halaman?
Ya, jadi memang kalau kita lihat dari tahun yang lalu, jumlah pemudik di Jakarta itu tahun yang lalu ya, itu sekitar
7 juta orang pindah sementara kampung halaman masing-masing.
Nah, tentu memang kalau kita lihat dengan perpindahan yang begitu banyak, otomatis memang selama liburan ini ekonomi Jakarta pasti pada posisi yang turun drastis.
Tapi memang itu sudah terobati.
Karena pada saat seminggu atau 10 hari sebelum Idul Fitri.
Geliat ekonomi Jakarta itu sangat sangat luar biasa.
Daya belinya kalau tahun yang lalu ya, ini kita komunikasi dengan Aprindo misalnya.
Ya, pertumbuhan daya belinya.
Jadi artinya kalau dirupiahkan itu adalah sekitar 90 sampai 95 triliun.
Itu hanya dari data Aprindo.
Itu retail saja ya?
Belum kita bicara dari pasar pasar tradisional misalnya, saya rasa akan lebih dari situ.
Jadi memang kalau pada posisi selama liburan ini memang ekonomi di Jakarta agak sedikit menurun.
Itu memang dampak daripada banyaknya warga Jakarta yang pindah ke mudik ke kampung halaman masing-masing.
Ini sudah menutup selama ditinggal mudik gitu untuk paling tidak di bisnis retail?
Ya, dibanding tahun yang lalu.
Karena biasanya memang setelah Lebaran.
Ini hampir sebulan ini biasanya agak lesu juga.
Ya agak lesu juga.
Tapi udah habis gitu buat mudik ya.
Sudah agak-agak terobati.
Dan artinya mereka sudah siap bahwa pada sampai satu bulan ke depan memang pasti omset mereka akan sedikit agak menurun.
Oke, apa yang membuat akhirnya paling tidak daya beli masyarakat di tahun ini bisa meningkat lebih tinggi dibandingkan tahun lalu?
Nah, pertama memang adanya kebijakan pemerintah yang memberikan hampir 35
Nah, THR itu bukan hanya kepada PNS yang aktif.
PN aktif itu ada dapat dua dia.
Pertama THR, kemudian juga adalah gaji ke-13.
Belum lagi gaji bulanannya. Jadi 3 kali lipat nih.
Nah, kemudian yang kedua adalah untuk pensiunan TNI dan Polri itu juga dapat THR.
Nah, itu sangat sangat mendorong pertumbuhan daripada daya beli masyarakat kita.
jadi kalau di bayangkan kalau memang tidak ada stimulus itu ya kemungkinan itu akan kembali ya
Kemungkinan juga daya belinya juga tetap akan seperti tahun yang lalu.
Tapi dengan adanya kebijakan pemerintah itu ya dampaknya memang bisa dirasakan juga oleh para pelaku usaha di sektor retail.
Kita lihat misalnya bahwa pertumbuhan sektor makanan dan pangan dan sandang ya sebelum Idul Fitri itu naiknya cukup cukup lumayan gitu.
Libur panjang ini kan juga sempat bisa dikatakan ditolak lah ya gitu oleh para pengusaha Apindo gitu ya.
Mengatakan bahwa ini akan terlalu panjang, bisa sampai bahkan mengurangi daya saing Indonesia, bagaimana juga kita nanti untuk produksi stoknya.
Nah, untuk di DKI Jakarta sendiri apakah ada pengaruh yang cukup besar dengan adanya tambahan libur?

Tambah 2 hari, kalau kita bicara misalnya sebuah pabrik, itu kan menambah cost.
Kemudian juga retail juga akan menambah cost.
Karena kalau mereka kita suruh masuk mau tidak mau itu dihitung lembur.
Ya, jadi memang produktivitasnya itu sangat-sangat tidak mendukung.
Harapan kami sih ke depan memang.
Ketika pemerintah membuat satu kebijakan yang memang itu berdampak kepada masyarakat umum, terutama pelaku usaha.
Ya, sejujurnya harapan kami tolong dilibatkan juga pelaku usaha untuk mengadakan evaluasi.
Apakah penambahan daripada libur ini punya dampak signifikan apa tidak terhadap bisnis dan ekonomi kita.
Kalau kita lihat, katakanlah dampaknya terhadap yang mudik.
Yang mudik juga ada dua versi.
Ya, karena kebetulan kalau mereka dananya mencukupi.
kemungkinan mereka mencukupi
Itu juga bisa dibelanjakan.
Tapi kalau tidak mencukupi, ini juga menjadi kos juga, tambahan kos mereka juga kalau mereka tinggal di kampung.
Karena kalau tinggal di kampung juga hanya duduk di rumah juga kan dikatain juga orang kampung juga gitu kan.
Mau tidak mau kan harus juga pergi ke tempat tempat wisata atau berkunjung ke rumah keluarga, otomatis juga itu biaya kos juga.
Jadi artinya dalam hal ini memang ini harus dibicarakan antara pemerintah dengan pelaku usaha ke depan.
Apakah itu dengan Kadin atau dengan organisasi yang lain.
Sehingga memang kita menemukan suatu katakanlah kebijakan yang tidak merugikan daripada pelaku usaha.
Usaha juga gitu ya.
Akan tetapi juga punya dampak signifikan untuk pertumbuhan ekonomi.
Oke, walaupun pemerintah mengklaim kalau liburan semakin panjang ini masyarakat juga spendingnya akan semakin besar.
Terlihat juga dari retailnya kan pertumbuhannya.
Memang kalau kita lihat secara umum, ya katakanlah saya sampaikan bahwa perpindahan uang orang Jakarta ke daerah itu juga naik tahun ini.
Oke, jadi berapa?
Kita perkirakan ada sekitar 8 triliun.
delapan triliun rupiah ya
Ya, naik sekitar 8 sampai 10 triliun itu naik.
Artinya dengan asumsi bahwa katakanlah dengan 7 juta pemudik dari Jakarta, kalau dikalikan katakanlah itu punya anak tiga.
Berarti kita perkirakan itu sekitar 2,3 juta keluarga.
Kalau mereka membawa uang sekitar 3.500.000 saja, itu kita hitung itu bisa mencapai angka seperti itu.
Tapi itu angka paling rendah.
Artinya memang kalau mereka stay di kampungnya lebih lama, tentu mungkin akan berdampak terhadap pertumbuhan pertumbuhan UKM di sana.
Ya, mereka mungkin akan belanja.
Tapi yang saya katakan tadi, kalau mereka itu memang punya.
Dananya yang sudah mumpuni kan. Tapi kalau tidak, itu juga akan menjadi tambahan cost gitu.
Karena kita tahu bahwa setelah Lebaran ini mulai minggu depan akan ada penerimaan baru juga.
Penerimaan baru sekolah.
Masyarakat akan mengerem belanja-belanja yang tidak membutuhkan betul.
Karena mereka akan banyak nanti untuk membiayai anak sekolah.
Jadi ini memang ada dampaknya, tapi harus kita lihat bahwa libur itu apakah memang secara umum lebih berdampak terhadap ekonomi.
Atau katakanlah misalnya bahwa itu sangat sangat juga tidak produktif terhadap pelaku usaha.
Kalau dari pelaku usaha sendiri di DKI Jakarta, itu strateginya seperti apa, Bang Sarman?
Kalau kita lihat dari awal memang menjelang Lebaran itu banyak sekali sale-sale untuk retail gitu ya.
Untuk pelaku usaha di sektor lain apa sih yang dilakukan gitu untuk paling tidak meminimalisir potensi kehilangan bisnisnya gitu?
Karena masyarakat pada mudik itu dari Jakarta.
Ya memang gini ya.
Kalau kita lihat, kita kan bicara geliat ekonomi di Jakarta.
Artinya memang ketika di Jakarta ini tinggalkan oleh banyak warganya, tentu yang namanya hotel, yang namanya restoran.
Yang namanya kafe itu kan pasti akan mengalami penurunan omset.
Akan tetapi misalnya kalau kita harapkan bahwa katakanlah wisatawan dari luar negeri.
Atau mungkin dari luar Jakarta datang ke Jakarta untuk menginap misalnya, itu juga mungkin tidak signifikan.
Nah, cuman ada sedikit terobati.
Habis terobati bahwa setelah kita memasuki musim selesai kita musim liburan ini, kita menyaksikan ada World Cup, Piala Dunia.
Nah, ini juga sedikit menggairahkan.
Karena bagaimanapun dengan adanya penonton apa nanti nonton nonton bersama di kafe, di hotel, di restoran dan komunitas.
Mau tidak mau juga sedikit ini ada belanja.
Ya, minimal sektor makanan, minuman itu sedikit akan terangkat selama Piala Dunia ini.
Jadi kalau di Jakarta memang kita lihat setelah Piala Dunia kita juga nanti akan menyambung Asian Games.
Nah, Asian Games ini juga menurut hemat saya ini juga salah satu momentum juga.
Bahwa pengaruhnya terhadap pertumbuhan ekonomi nasional maupun pertumbuhan ekonomi Jakarta.
Karena kita lihat nanti omsetnya itu akan terjadi juga cukup besar.
Karena akan dihadiri oleh hampir 45 negara, hampir 15.000 atlet dan ofisial, akan ada 5.000 wartawan asing, kemudian juga kita perkirakan juga sekitar 200.000 orang wisatawan akan datang ke Jakarta untuk menonton Asian Games dan ke Palembang.
Tentu juga nanti ada volunteer sekitar
Sehingga mau tidak mau seluruhnya itu butuh makan gitu, butuh tempat tidur gitu ya.
Artinya kita harapkan nanti dari sektor pariwisata di Jakarta itu akan sangat menggeliat sekali.
Mulai daripada hotel, restoran, kafe, pusat perbelanjaan, pusat hiburan, transportasi, itu akan sangat bergeliat, termasuk UKM.
Potensinya berapa besar dari sumbangan semua event ini?
Tapi jawabannya nanti dulu Bang Sarman, kita harus break terlebih dahulu. Kami akan lanjutkan dialog usai jeda, tetaplah bersama kami.
Masih bergabung bersama kami Wakil Ketua Umum Kadin DKI Jakarta Sarman Simanjorang.
Sebelum menjawab dorongan potensi ekonomi dengan adanya event Asian Games, kita bahas terkait dengan potensi para pendatang yang tiap tahunnya ini semakin menumpuk gitu ya di ibu kota Jakarta.
Kalau dari pelaku usaha sendiri melihat tren ini seperti apa?
ya jadi boleh dikatakan
Ya, jadi boleh dikatakan.
ya jadi boleh dikatakan
Seluruh media nasional, TV misalnya, tidak ada yang tidak memberitakan Jakarta setiap hari.
Apalagi aktivitas gubernurnya misalnya.
Nah, itu menjadi daya tarik.
Apalagi dengan katakanlah APBD Jakarta yang naik setiap tahun.
Tentu memang ini menjadi daya tarik.
Apalagi kalau dilihat keluarganya pulang kampung selalu dengan membawa uang banyak.
Artinya bahwa ini daya tarik, ya keluarga saya pulang kampung bisa dengan membawa uang banyak, artinya apa?
Di Jakarta mungkin mudah kali mencari uang. Nah,
Paradigma seperti ini yang perlu kita yakinkan kepada para pemudik-pemudik.
Karena bagi masyarakat daerah, Jakarta ini seperti madu.
Ketika di sini ada baru, sembuhnya akan banyak.
Artinya akan banyak orang mengadu nasib di Jakarta.
Nah, ini menjadi tantangan kita.
Karena apa? Di Jakarta sendiri itu kan berdasarkan data BPS.
Belum lagi yang diproduksi nanti setiap tahun lapangan tenaga kerja baru.
Kalau misalnya dari daerah datang ke Jakarta tidak memiliki satu kompetensi.
Tidak mungkin tidak memiliki keahlian atau katakanlah belum mempunyai suatu tujuan.
Atau katakanlah pekerjaan yang sudah pasti.
Maka nanti itu akan menjadi beban sosial di Jakarta.
Justru jangan ke Jakarta gitu ya.
Untuk Jakarta.
Karena kita tahu bahwa saat ini kan pemerintah.
Kita lagi mendorong pembangunan infrastruktur di daerah.
Artinya kalau nanti ada investasi tidak melulu harus di Pulau Jawa.
Tidak melulu harus di Jakarta.
Tapi itu bisa menyebar nanti ke Kalimantan, ke Sumatera, ke provinsi yang lain.
Sehingga kita di sana juga kalau ada investasi masuk.
Tidak ada juga lapangan pekerjaan untuk mereka.
Sehingga pemerataan ekonomi itu sudah menjadi juga salah satu hal yang wajib.
Jadi artinya para pemudik-pemudik dari Jakarta yang kembali ke Jakarta lagi.
Kita harapkan juga jangan mengajak.
Katakanlah menjanjikan sesuatu kepada anak-anak muda kita untuk berbondong-bondong ke Jakarta.
Walaupun kalau dari pelaku usaha kan seharusnya bisa mendapatkan tenaga kerja gitu baru.
Terampil yang bisa ya dikatakan bisa dibayar cukup rendah lah.
Artinya catatannya yang saya katakan tadi.
Sejauh dia memiliki satu kompetensi, kemudian keahlian, ya nggak ada masalah.
Artinya dia memiliki satu daya saing berkompetisi dengan orang Jakarta.
Tapi kalau tidak hanya sekedar ingin katakanlah mencari mengadu nasib.
Ya dulu memang seperti itu.
Kalau sekarang tidak lagi.
Apalagi dengan perkembangan teknologi yang ada.
Dibutuhkan suatu SDM yang punya skill.
Dan pengusaha sendiri tidak mau juga mengadakan training.
Karena ingin mahal juga ya.
Kosnya mahal juga.
Ingin menerima karyawan itu ketika diterima, di interview, dites, langsung kerja.
Kembali kita ke pertanyaan sebelum break tadi.
Terkait dengan Asian Games, kemudian juga ada World Cup juga gitu ya.
Bagaimana event-event ini bisa mendorong pertumbuhan ibu kota?
pertumbuhan ekonomi ibu kota untuk tahun dua ribu dua puluh
Besar potensi dari kenaikan pertumbuhan ekonomi dengan adanya event event ini?
Saya rasa ini sangat sangat besar sekali perannya ya.
Karena bagaimanapun bahwa dengan kunjungan daripada tamu-tamu kita di Asian Games nanti.
Dari 45 negara.
Itu akan sangat signifikan mendongkrak ekonomi di Jakarta.
Memang saat ini, Bu Muce, kita lagi dari Kadin DKI Jakarta sedang mengadakan hitung-hitungan nih.
Kira-kira selama Asian Games ini kira-kira berapa sih perputaran uang?
Ini lagi kita hitung, nanti akan kita informasikan.
Potensinya berapa kenaikan?
Karena gini, kita ingin tahu nanti update terakhir kira-kira berapa sih jumlah atlet yang terdaftar.
Kira-kira berapa dolar sih mereka bawa ke Indonesia dan mereka potensi yang mereka belanjakan itu kan pasti gitu loh.
Kemudian juga nanti jumlah wartawannya yang pasti berapa.
Kemudian juga nanti jumlah wisatawannya.
Karena wisatawan nanti itu akan banding dengan tiket.
Ketika mereka nanti wisatawan ke Jakarta atau ke Palembang.
Sekaligus mereka juga ingin nonton Asian Games.
Nah, belum lagi belanja volunteer, belanja penonton.
Nah, ini kita hitung.
Tapi harapan kami bahwa untuk Asian Games sendiri itu sangat punya strategis.
Dalam rangka mengangkat pertumbuhan ekonomi nasional maupun secara khusus Jakarta dan Palembang.
Oke, potensinya untuk tahun ini bisa dipastikan akan lebih tinggi dong pertumbuhan PDB ibu kota.
syukur syukur bisa di atas enam sembilan
Sekian persen gitu loh.
Bahkan lebih tinggi dibandingkan dengan pertumbuhan ekonomi nasional. Betul. Gitu.
Tapi ini harus dimanfaatkan dengan baik.
Terutama yang kita harapkan adalah UKM-nya.
Bagaimana misalnya banyak souvenir-souvenir khas Jakarta, khas Indonesia.
Yang dibikin bagus dan dibuat oleh.
Sehingga menarik untuk dibeli oleh.
Belum lagi mungkin kaos, bendera, jaket, topi, dan segala macam.
Itu akan mengangkat nanti UKM kita juga.
Terima kasih Sarman Simanjorang, Waketum Kadin DKI Jakarta sudah bergabung bersama kami. Terima kasih. Kami akan kembali dengan informasi raksasa e-commerce.